Nah, berkaitan dengan gaya komunikasi dari Presiden Joko Widodo ini juga kita agak sedikit ingin menyoroti gestur politiknya.
Nah, Jokowi juga sempat menjadi bahan perbincangan sekaligus perhatian berbagai kalangan saat dirinya memegang sendiri payung di sela-sela kunjungannya di Papua.
Oh, ini luar biasa sekali dan peristiwa ini sendiri terjadinya saat Jokowi ini mendatangi gardu induk PLN di Waena Sentani, Papua Senin lalu.
Aksinya ini langsung mendapatkan respons dari kalangan netizen.
Nah, itu dia. Pemirsa bisa lihat ya bagaimana Bapak Presiden memegang sendiri payungnya.
Kalau kita lihat memang ya budaya feodal sebelumnya itu kan membuat presiden itu seperti raja ya yang akhirnya harus dipegangi payungnya.
Kemudian juga dibawakan barang-barangnya.
Nah, Presiden Joko Widodo ini memang agak sedikit berbeda nih gaya komunikasi yang dipilihnya untuk bisa berkomunikasi dengan publik.
Sejumlah netizen memberikan apresiasi atas tindakan spontan Jokowi yang terkesan tidak ingin dilayani.
Saat kamera menangkap dirinya memegang payung sendiri.
Iya, namun ada juga netizen yang menyebutkan tindakan Jokowi ini memegang payung sendiri adalah hal yang lumrah dan biasa dilakukan oleh siapa saja yang kehujanan.
Nah, itu dia exactly ya, lumrah untuk orang biasa, tapi mungkin untuk presiden biasanya kan dipegangin gitu.